Ke Jawa Timur, pemerintah Jawa Timur menggelar program pemutihan denda pajak dan bea balik nama kendaraan bermotor.
Warga Surabaya menyambut antusias kebijakan ini sehingga jumlah wajib pajak melonjak sekitar 100%.
Kantor Samsat Manyar, Surabaya Timur lebih ramai dari hari biasanya.
Jumlah warga yang membayar pajak berlipat dua, yang mengurus balik nama kendaraan bahkan melonjak lebih dari 4 kali lipat.
Warga Surabaya yang datang berlipat karena memanfaatkan program pemutihan pajak kendaraan dan bea balik nama.
Program ini digelar pemerintah daerah Jawa Timur selama 3 bulan mulai Senin lalu.
Yang mana sebelumnya sehari di kami, khususnya di Jawa Timur ya, sehari rata-rata sekitar 1025 SK atau di wajib pajak yang melakukan pendaftaran ya.
Baik itu penul, gitu, pengesahan tahunan, BBN 1, BBN 2, kemarin mengalami kelonjakan hampir dua kali lipat, 2028 wajib pajak.
Begitu bersemangat warga terhadap program ini sehingga sebagian di antara mereka mengurus dua berkas sekaligus.
Saya kebetulan mau bayar pajak sekaligus balik nama mutasi.
Ya, sangat bagus sekali ya.
Yang tadinya saya perkirakan bayar pajak sekaligus balik nama itu kan biayanya dua kali lipat dari bayar pajak ya.
Nah, dengan adanya pemutihan ini ya saya diuntungkan lah gitu loh.